Jemaah calon haji dari seluruh dunia berikhram memenuhi jalan yang membawanya ke Arafah. Arafah diselimuti jemaah berikhram.
Menjadi titik paling krusial, Arafah diyakini sebagai salah satu tempat paling mustajab. Meski harus menanjak dan berada di bawah terik matahari,
Bagi jemaah ini adalah hari paling penting bagi umat muslim.
Terutama puncak haji tahun ini termasuk Haji Akbar.
Puncak haji yang jatuh di hari Jumat.
Ratusan jemaah sambil memanjatkan doa.
Awakan menjadi hari pertama dan terakhir.
Memanjatkan doa di Arafah.
Ya, bagaimana pantauan puncak haji pada hari ini yang juga bertepatan dengan hari Jumat atau Haji Akbar?
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Vina Nabila dari Arafah, Arab Saudi.
Selamat siang Vina, bisa Anda sampaikan bagaimana pelaksanaan wukuf di Arafah pada hari ini?
Selamat siang, saat ini saya tepatnya berada di Jabal Rahmah di Arafat.
Tadi melakukan perjalanan dari tempat saya mikot di Mina sekitar
Kurang lebih dari 1 jam.
Dan saya tiba pagi hari tadi waktu Arab Saudi.
Saat ini saya ingin menyampaikan apa yang situasi melalui Jabal Rohmah di siang hari ini.
Pada pukul 12 waktu Arab Saudi.
Saya akan mencoba memalikan kamera saya untuk mengetahui situasi saat ini.
Yaitu tepatnya di Jabal Rahmah pada siang hari di
Nah, kalau misalnya Anda melihat di layar kaca Anda,
Ini adalah situasi jemaah haji yang mau menuju ke Jabal Rahmah mereka.
Adalah jemaah haji yang sedang melakukan perjalanan dari tempat mereka Mina menuju ke Jabal Rahmah.
Adapun yang ada di sisi barat adalah jamaah yang sudah pergi atau sudah di Jabal Rahmah.
Kemudian untuk kembali ke tempat mereka masing-masing.
Ini adalah saat ini pukul 12 waktu Arab Saudi.
Kalau misalnya kita melihat di sini adalah jemaah yang
Ada yang dari pagi sudah berada di Jabal Rahmah.
Kemudian melakukan kalimat talbiyah, berdoa.
Kemudian juga ada beberapa jemaah baik itu individu maupun rombongan yang tiba di Jabal Rahmah.
Sejak pagi.
Tadi sampai dengan siang hari ini.
Untuk cuaca pada siang hari ini.
Saya baru saja memonitor dari ponsel pintar saya.
Yaitu memasuki suhu udara mencapai 42 derajat Celcius.
Saat ini memang cuacanya sangat cerah dan udara cukup panas.
Dan udaranya juga.
Sebenarnya anginnya cukup kencang tadi di beberapa jam lalu.
Namun terik matahari terus.
Menyinari jemaah di Jabal Rahmah dan juga di sekitar Jabal Rahmah.
Tidak menyurutkan semangat jemaah haji untuk melakukan.
Untuk berdoa di atas Jabal Rahmah.
Karena di tempat ini adalah tempat terakhir.
Dan di sini diyakini.
Bahwasanya tempat yang paling mustajab.
Salah satu tempat yang paling mustajab untuk memanjatkan doa.
Kalau misalnya dilihat lagi memang beberapa jemaah.
Di bawah terik matahari suhu 40 derajat Celcius.
Ada yang membaca Al-Quran.
Kemudian juga ada yang berdoa di bawah payung.
Dan juga ada yang mencoba untuk kembali ke tempat mereka mabit di Mina.
Karena setelah ini adalah mereka akan melaksanakan sholat zuhur dan sholat asar.
Di Jama Takdim.
Untuk melakukan persiapan mabit di Musdalifah.
Ya, Vina Nabila melaporkan langsung dari Arafah, Arab Saudi.
Selamat bertugas dan juga selamat beribadah.